Jelang pemulangan WNI di Natuna, persiapan terus dilakukan.
Mereka begitu antusias karena akan segera pulang bertemu dengan keluarga di daerah masing-masing.
Mereka sempat melambaikan tangan kepada tim liputan CNN Indonesia saat melakukan kegiatan olahraga.
Terlihat antusiasme dari mereka yang ingin segera pulang.
Kegiatan pagi hari dilakukan seperti biasa dengan olahraga.
Hasil pemeriksaan fisik dan kesehatan selama 13 hari observasi menunjukkan hasil yang selalu baik.
Tim kesehatan dan warga negara Indonesia berharap hasil baik ini akan terus berlangsung hingga mereka bisa beraktivitas seperti sedia kala.
Rencananya mereka akan dipulangkan pada Sabtu 15 Februari 2020 pukul 12 siang dari Bandara Raden Sadjad menuju Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Diperkirakan mereka akan tiba di Halim pada pukul 15 atau 16 dan akan langsung dijemput oleh keluarga dan Pemda terkait untuk segera diantarkan ke daerahnya masing-masing.

kegiatan pagi hari dilakukan seperti biasa dengan warga negara indonesia menunjukkan hasil yang selalu baik
Kesehatan pada pagi hari. Sehingga itu adalah final check untuk kesehatan fisik dari para warga negara Indonesia yang melaksanakan observasi di Natuna sebelum nantinya diantarkan menuju ke Halim. Nah, saat ini saya sudah bersama dengan Laksamana Madya TNI Yudo Margono selaku Pangko
Kogas Gapad yang akan memimpin kepulangan dari para WNI ini menuju ke Bandara Halim Perdana Kusuma. Selamat siang, Bapak. Bapak boleh cerita sedikit sebetulnya teknis untuk besok kepulangan dari para warga negara Indonesia ke Halim ini gimana sih, Pak, sebetulnya? Ya, jadi besok kita laksanakan pemulangan khususnya untuk WNI yang 243 dan 42 pendamping. Jadi 285 kita dahulukan menggunakan dua Boeing dan satu Hercules dulu. Sehingga nanti berikutnya baru nanti para pendukung.

kegiatan pagi hari dilakukan seperti biasa dengan warga negara indonesia menunjukkan hasil yang selalu baik
kegiatan pagi hari dilakukan seperti biasa dengan warga negara indonesia menunjukkan hasil yang selalu baik